Menko Polhukam Mahfud MD menegaskan bahwa utang negara kepada pengusaha jalan tol Yusuf Hamka akan segera dibayar pemerintah.
Hal ini disampaikan Mahfud usai bertemu Yusuf Hamka di kantor Menko Polhukam Selasa kemarin.
Mahfud MD mengatakan bahwa pemerintah memiliki utang pada Yusuf Hamka.
Hal itu telah terbukti secara hukum lewat putusan Mahkamah Agung yang sudah inkrah.
Dan sampai tingkat peninjauan kembali atau PK.
Artinya, pemerintah harus segera menyelesaikan pembayaran utang kepada Yusuf Hamka.
Mahfud MD mengaku akan segera bertemu Menteri Keuangan dan meminta pandangan terkait hal ini.
Sebelumnya, pengusaha jalan tol Jusuf Hamka alias Baba Alun mengaku akan tetap menagih utang 800 miliar ke negara meski presiden berganti.
Presiden diminta untuk menangani masalah hutang-hutang negara terhadap pihak swasta dan warga masyarakat.
Saya baru mendengar.
Ininya, apa namanya, minta dokumen, minta data dan sebagainya. Dari penjelasan dan dokumen yang saya miliki memang kalau dari sudut hukum ya negara punya utang.
Sudah ada dokumen-dokumen bahwa negara yang punya utang itu pasti.
Kalau Pak Yusuf anggap hutang negara itu asumsi-asumsi tentang adanya bank, dokumennya memang negara punya hutang.
Itulah sebabnya dulu Pak Jokowi mengadakan rapat khusus yang begini-gini segera dibayar. Hanya bisa Allahu Akbar. Allahu Akbar maksudnya apa nih, Pak? Terima kasih Allah. Ya, berarti bagus dong Nak, tadi pertemuannya dengan Pak Menko. Sangat bagus. Beliau bukan hanya orang amanah, tapi orang yang kesatria.